Kisah fiksi penganiayaan Ratna Sarumpait berbuntut panjang setelah kubu Prabowo Sandi ramai-ramai mengaku khilaf.
Dan sebagai korban, kubu Jokowi Maruf menuding drama Ratna Sarumpaet akal-akalan saja.
Bahkan ada desakan agar Prabowo mundur dari laga Pilpres.
Kita bahas malam ini di studio saya sudah bersama dengan Mbak Irma Suryani Chaniago, jubir
Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Mbak Irma, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Bang Egy Sujana, anggota BPN Prabowo Sandi.
Terima kasih sudah di sini.
Dan juga ada Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri.
Iya, terima kasih sudah di sini.
Mbak Irma, jadi maaf saja tidak cukup ya?
Saya kira begini, sesuatu yang sudah dilontarkan ke publik ya melalui konferensi pers.
Itu kan sudah terekam ya di publik ya. Susah untuk menghilangkan itu.
Ya, kalau misalnya orang yang sudah mendengar itu.
Kemudian mendengar kembali atau melihat kembali.
Kalau enggak, kan ini akan menyebar ya, akan terjadi konflik horizontal di bawah.
Menurut saya ini fatal, ya fatal.
Harusnya nggak, seharusnya sebelum melakukan konferensi pers.
Dicek lebih dulu, dilakukan investigasi.
Tanya apakah ada visumnya, ada laporan polisinya, kan seperti itu.
Dan menurut Anda itu hal dasar ya sebenarnya?
Hal dasar.
Untuk apa namanya sekelas kasus penganiayaan yang kalau dilihat mukanya bonyok-bonyok begitu kan.
Nggak mungkin lah seorang Ratna Sarumpait itu nggak melapor ke polisi gitu ya.
Itu hal yang nggak mungkin sekali karena dia bukan orang bodoh.
Mbak Ratna itu orang yang sangat pintar sekali dan selama ini selalu mengkritik sana sini gitu ya.
Setiap ketidakadilan atau apa yang dianggap salah menurut beliau.
Beliau selalu ribut gitu ya ke mana mana.
Apalagi kalau dia dipukulin begitu, nggak mungkin dia nggak lapor polisi.
Tapi kalau menurut Anda, Anda katakan Mbak Ratna Sarumpait pintar, dia tidak bodoh.
Sekarang dia melakukan kebohongan.
Menurut Anda ini apa?
Saya melihat ini, kalau saya melihat ya, ini dia tidak berdiri sendiri.
Ya, satu kebohongan akan ditutupi oleh kebohongan-kebohongan yang lain juga, toh.
Ya, tidak berdiri sendiri. Saya yakin dia tidak berdiri sendiri.
Kenapa? Karena dia menyatakan juga, dia nyatakan juga ketika di permintaan maafnya itu.
Dia menyatakan saya tidak tahu setan mana yang mempengaruhi saya sehingga saya melakukan ini.
Nah, yang harus kita cari setannya ini siapa nih?
Oke.
Wujudnya seperti apa gitu ya? Apakah wujud setan ini manusia atau apa nih?
Kan ini perlu juga kita cari dulu kan dasar pijakan dia mengatakan itu kan.
Setan mempengaruhi saya itu yang harus kita cari juga.
Oke, Bang Egy, ternyata masih panjang ini, jadi ternyata tidak cukup maaf saja dari kubu Prabowo Sandi.
Ya, kita belum langsung bicara fokusnya ya, tapi background berpikir kita, postulatnya mesti jelas.
Jujur, benar, adil.
Jadi logikanya kalau nggak jujur pasti nggak benar. Kalau nggak benar pasti nggak adil.
Itu gagasan saya di dalam konteks membangun satu opini atau tindakan-tindakan.
Nah, dalam konteks Ratna, dilihat dari tempus ya, tempus itu waktu, juga delik ya.
Ini dalam ilmu hukum itu penting sekali.
Dalam konteks Tempus, apa yang Prabowo ucapkan.
Saya juga ucapkan sebagai advokat ya, untuk mengadvokasi itu pada posisi secara jujur.
Belum ada yang disebut kebohongan, belum ada.
Karena sehari setelah itu baru Ratna mengaku bohong.
Jadi secara tempo, secara waktu, apa yang dilakukan oleh Prabowo, apa yang kita lakukan adalah suatu on the track hukum, nggak ada yang disalahkan.
Apa yang mau disalahkan?
Karena menerima cerita.
Kedua, dari sisi delik.
Kalau delik yang dipakai pasal 14 ya dari undang-undang IT-nya ini, itu barang siapa gitu loh.
Yang menyebarluaskan berita bohong.
Nah, kan pada waktu kita lihat Tempus tadi, ya, kan tidak dalam kondisi berita bohong.
Jadi konstruk hukumnya nggak kena.
Cuma orang memelintir sekarang.
Menjadi di permohonan maafnya.
Padahal permohonan maaf itu adalah kesantunan dia yang luar biasa.
Dia merasa dibohongi sama anak buahnya istilahnya kan. Terus dia gentle mau minta maaf.
Sementara.
Kalau maafin saya deh, ada yang di sebelah sana udah banyak bohongnya berapa kali nggak pada minta maaf.
Tapi kan menjadi aneh ketika seorang Prabowo kemudian bisa dibohongi untuk kasus yang Enggak aneh.
Jangankan Prabowo, siapa pun juga bisa dibohongi.
Yang namanya orang dibohongi.
Kalau dibohongi itu kan nggak tahu.
Dalam konteks itu, kita ini, tadi saya sudah bangun premisnya ya dengan jujur.
Secara jujur, Ratna pun juga pada waktu itu jujur bahwa dia dianiaya.
Lalu kita melihatnya sebagai satu.
Dan apa yang dipersoalkan tadi ya, visum-visum itu dalam ilmu hukum nanti setelah melapor.
Ya, atau pada saat mau melapor.
Nah, kita yang jadi janggalnya itu setelah saya berpikir dengan serius, kok 10 hari jaraknya loh.
Dari kejadian tanggal 21, ya, tanggal 2 kita memberikan statement-statement.
Pada saat itu.
Ada pertanyaan itu.
Kita nggak berani.
Tapi saat ada pertanyaan soal itu ada jawaban.
Penjelasan dari Ratna yang kita pahami pada waktu itu, saya nggak berani Pak Prabowo atau apa ya.
Karena saya diancam, bla bla bla bla.
Jadi konfirmasi yang terbaik dari Prabowo-nya adalah akan menghadap bahkan mau mendatangi istilahnya Kapolri.
ada deh macam itu
Sempat ada, iya.
Artinya itu kan proses tabayun kalau dalam bahasa Islamnya atau proses cross check.
Ini kok ada peristiwa kayak gini.
Kenapa ini menjadi satu kondisional objektifnya?
Karena sebelum-sebelumnya ada kejadian.
Sampai hari ini nggak ketemu.
Kemudian setelah itu ada Neno Warisman.
Jam sampai bahkan disandera.
Itu kan semua ada di depan mata kita.
Nah, ketika ini terjadi ya.
Jadi udah nggak ngecek lagi, nggak apa lagi, udah langsung percaya.
Jangan dituduh nggak ngecek.
Kita ini jangan dianggap terus goblok gitu loh.
Sangat mengerti ngecek.
Cuma yang kita anggap kejujurannya ini adalah Ratnanya merasa diancam.
Itulah makanya Prabowo mau konfirmasi ke Kapolri.
Jadi sebenarnya kalau menurut konstruk hukum nggak perlu minta maaf, orang nggak ada yang salah.
Tapi itulah kesantunannya Prabowo menurut saya.
Mas Adi, kalau misalnya Anda lihat bagaimanapun kan sekarang analisanya sudah liar banget ya.
Di luar sana.
Siapa sih yang paling diuntungkan dari peristiwa ini siapa?
Apa yang terjadi hari ini, hoax Mbak Ratna Sarumpaet, bagian dari ilusi kampanye damai yang dideklarasikan beberapa minggu lalu, Bang Egy.
Dan di tempat ini juga kita sudah diskusi, Mbak Putri, bahwa kalau elit tidak punya komitmen untuk menyelesaikan fitnah, hoax dan sebagainya.
Maka kita jangan pernah berharap pesta demokrasi kita ini berkualitas.
Itu satu hal.
Yang kedua, automatically kasusnya Mbak Ratna ini merugikan dua hal.
Pertama, merugikan Mbak Ratna sebagai aktivis tulen gitu.
Ini adalah aktivis yang bukan hanya di eranya Pak Jokowi.
Itu artinya integritas politiknya, kapasitas dan kompetensinya perlahan itu mulai hancur.
Karena suka nggak suka, selevel Mbak Ratna harus melakukan blunder yang cukup luar biasa.
Blunder lainnya adalah tentu ini cukup sentimen negatifnya kepada Pak Prabowo.
Karena Mbak Ratna ini kan tidak berdiri sendiri dalam arti dia menjadi bagian dari inner circle tim pemenangan.
Yang sudah dipublish dan didaftarkan kepada KPU.
Itulah kemudian orang melihatnya blunder besarnya terhadap Pak Prabowo.
Sebab itu ketika terjadi hoax ini di mana mana.
Bang Egy dan yang lain inilah kemudian sibuk sendiri memberikan klarifikasi dan penjelasan apa pun.
Terutama untuk mengamputasi munculnya kanker dari kasus ini.
Nah, sebenarnya cepat nih gerakannya Bang Egy dan yang lain.
Kalau ini ditinggal sehari dua hari tidak diamputasi kasus ini.
Saya kira ini akan menggerogoti secara perlahan dari dalam.
Karena suka nggak suka, Mbak Ratna ini adalah salah satu influencer yang saya kira cukup diandalkan memang.
Terutama dalam kampanye ganti presiden 2019.
Sudah banyak surveinya yang mengatakan bahwa peminat untuk ganti presiden ini sudah terjadi di mana mana.
Cuman kok saya tidak yakin orang yang bergabung ingin ganti presiden ini akan terus maju ke depan.
Dengan melihat influencernya sedang menghadapi satu turbulensi politik yang cukup serius.
Tapi dalam hal ini harus dipahami, sejak tanggal kemarin itu sudah bukan lagi masuk tim Ratna ini.
Sudah dikeluarkan oleh Prabowo. Tapi labelnya kan masih.
Dia mengundurkan Tapi labelnya masih ada.
Semua orang masih mengaitkan.
Kalau soal hukum udah nggak bisa dikaitkan.
Iya, soal hukum tidak bisa dikaitkan.
Oleh karena itu kita harus semuanya bersangka baik.
Bahwa justru yang harus diproses.
Nah, kalau saya.
Ini Ratna harus jadi tersangka.
Karena dari sini dia sebagai tersangka diproses sampai ke pengadilan dan terbongkar nanti.
Ya kan sebelumnya harus ada gelar perkara.
Ya terbongkar semuanya, kenapa dia sampai ngaku begini?
Atau sampai dia bengep-bengep katanya operasi plastik, apa betul?
Harus diperiksa semua, nggak bisa enggak.
Anda mencurigai ada hal lain.
Artinya Ratna Sarumpait sebenarnya tidak berbohong.
Ini kan background si Ratna ya.
Kita pernah lihat Ratna di TV, Luhut aja dia lawan.
Luhut dia lawan.
Di waktu kasus Danau Toba itu.
Untuk menggali mayat itu.
Masa lewat gini kok ketakutan?
Ini kan Egy ini.
Ini kan bertanya.
Kayak gini nggak satu kata dan perbuatan.
Ya kan ini sebentar, sebentar, sebentar.
Satu kata dan perbuatan.
Di satu sisi dia bilang, ya kan.
Tapi di sisi lain dia bilang Ratna trauma.
Padahal dalam proses dari mulai Ratna.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Masuk rumah sakit.
Masuk rumah sakit sampai dia bicara dengan Pak Prabowo itu.
4 hari itu nge-tweet berturut-turut.
Kita juga tahu.
Artinya dia nggak trauma.
Seperti yang dibilang Pak Prabowo bahwa dia trauma.
Kan begitu ceritanya.
Bahwa soal visum, soal laporan itu nggak penting.
Ntar dong satu-satu.
Maksudnya kalimatnya jangan dipelintir.
Saya nggak melintir.
Kemarin di Kompas juga.
Di TV One kemarin kan.
Anda bilang begitu.
Tahapannya ada alat bukti itu dua.
Supaya juga jangan.
Tapi kok salah terus.
Tadi lah, aku ngomong kau diam.
Ya, kau juga diam kalau saya juga ngomong.
Enggak, konteksnya keliru.
Kalau nggak keliru saya diam.
Kalau yang beli keliru itu Anda.
saya bilang kasih tahu
Semua Tengger semuanya.
Seorang lawyer dalam menghadapi kasus hukum.
Mana ada lawyer yang begitu.
Lawyer tolol dong kalau cuma mau ada kasus kemudian percaya dengan omongannya aja.
Nggak ada bukti.
Tidak ada dokumen.
Apalagi sekelas Egy.
Sekalipun sangat meyakinkan.
Tetap akan dia tanya kok.
Kejadiannya di mana?
Kan pasti begitu.
Sebelum kemudian tampil di TV.
Sekalipun kemudian Bang Egy juga merasakan ada yang janggal karena ada jarak waktu itu.
Saya belum selesai.
Kalau bicara soal kasus.
Masih belum percaya dipukulin atau operasi plastik.
Dia sendiri sudah ngaku pertama.
Kan ada CCTV-nya juga dia ke rumah sakit tersebut.
Dan saya tahu persis.
Karena saya, kakak adik saya melakukan operasi operasi juga.
Operasi untuk narik mata.
Sama persis kok kondisinya begitu dalam waktu 4 hari.
Apalagi yang mesti diragukan.
Kalau soal Pak Prabowo mengatakan bahwa.
Itu hal yang biasa.
Orang salah minta maaf apa sih istimewanya?
Nggak ada istimewanya, biasa aja.
Tapi menurut saya yang paling fatal adalah.
Ketika dia bicara di TV.
Menyampaikan ke publik.
Bahwa terjadi penganiayaan.
Kemudian publik percaya.
Dan publik yang sudah percaya itu kemudian dia tidak nonton TV lagi.
Permintaan maaf Prabowo.
Itu sudah menjadi satu.
Itu sudah menjadi satu.
tapi kalau kita lihat
Proyek horizontal di bawah.
Saya pergi ke daerah bisa digebukin juga nanti.
nanti setelah jadinya
saya mau bikin jelasin
Saya tidak ketemu Ratna.
Bedakan saya.
Saya memang tim advokasi.
Tapi saya tidak ketemu Ratna.
Bang Egy dengarnya dari mana?
Oleh karena itu.
Apa yang dipersoalkan tadi.
kan tadi kemarin anda bilang
Anda ada di situ.
Ini dalam konteks.
Saya diundang sama tim aktivis.
Yang undang siapa?
Nah, itulah saya datang.
Dikasih informasi seperti itu.
Dan belum ada counter dari mana pun.
Apalagi pernyataan bohong dari si Ratnanya.
Oleh karena itu.
Dengan kondisi objektif.
Saya tidak melanggar hukum apa pun.
Karena tempus deliknya.
Nggak ada buat saya.
Tidak ada juga yang menyalahkan beliau.
Saya tadi bicara kan Prabowo.
Yang menyampaikan ke publik.
Nah, tadi nyebutnya lawyer soalnya.
Kemarin Egy bilang begini.
Bahwa tidak perlu ada bukti.
Karena Ratna itu sudah merupakan bukti.
Nah, menurut saya.

nah menurut saya
Kalau ada kasus seperti itu.
Pasti harus yang ditanya.
Harus dokumen.
Ini salah.
kalau menurut saya
Saya tidak bilang begitu.
Alat bukti itu dua.
Satu Anda bilang kemarin.
Minta harus dua.
Saya bisa buktikan ada dua.
Saya bukan tidak penting.
Apa alat bukti saya?
Sebagai saksi korban.
kemudian yang kemudian
Dokumen.
Sudah cukup alat bukti itu.
Kemarin dia bilang satu.
sekarang dia bilang dua
Sekarang kita jeda.
Sekarang kita jeda.
Yang menarik sekarang.
jangan putar lagi
Boleh, boleh.
Yang menarik adalah.
Bagaimana sekarang mereka yang
Berada di dalam pusaran kebohongan.
Ratna Sarumpait ini.
Seperti membangun kisah-kisah baru.
Apa yang terjadi sekarang?
Yang bisa ditarik dari ini.
Mendatang. Tetap bersama kami.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Mas Adi, bagaimanapun ini.
Sekarang sudah terjadi.
Masih ada beberapa.
Atau mungkin dua-duanya?
Hukum yang disampaikan Bang.
Adalah soal metafor.
Akan ada satu rezim yang ingin.
Kelompok kritis. Apalagi kan kasusnya sinambungan. Bukan kali ini saja, misalnya Mbak Ratna ini.
Berhadapan dengan satu kekuatan besar, zaman Orde Baru, zaman SBY dan sekarang. Seakan-akan penguasa.
Saat ini memang tidak ramah terhadap kelompok-kelompok kritis. Itu metafor awal. Tapi ketika
Kebohongan ini terbongkar, automatically metafornya berubah. Oh, bahwa yang selama Instan. itu jadi instan.
Itu instan karena memang medianya adalah media instan, media sosial. Automatically berubah.
Ketika Mbak Ratna mengatakan bahwa ini adalah kebohongan besar dan dia adalah seorang.
Hoax sejati, publik juga kemudian beralih simpati jadinya bahwa seakan akan yang dilakukan oleh Mbak.
Ratna Sarumpait selama ini dan teman-temannya, itu isinya hoax semuanya. Adalah kepalsuan-kepalsuan.
Belaka sebagai alat campaign mendowngrade elektabilitas pemerintah. Nah, dalam konteks itulah.
Saya kira sebelum ini daya rusaknya jauh ke mana mana, Bang Egy dan kawan-kawan memang.
Mantap membangun narasinya bahwa pertama, Mbak Ratna ini dikeluarkan dari.
Yang kedua, Mbak Ratna ini bukan sesuatu hal yang penting dari bagian tim karena dia bukan dari.
Partai politik dan narasinya adalah Pak Prabowo adalah sebagai orang yang terzolimi, orang yang
Ingin memberikan perhatian ke Mbak Ratna, tapi nyatanya. Playing victim itu masih bisa.
Bisa saja ini muncul, itu kan narasi baru. Dan yang paling penting yang dibangun oleh narasi.
Oleh teman-teman Bang Egy adalah mencoba untuk mengkomparasikan bahwa hoax itu bukan dilakukan.
Hanya oleh Mbak Ratna, hoax hoax lain misalnya soal apa janji.
Pemerintah yang belum terrealisasi dan semacamnya. Tarikan-tarikan ini sebenarnya ingin.
Mengaburkan satu subtansi persoalan. Bahwa Mbak Ratna bukan satu-satunya orang yang berbohong.
Seakan akan ingin menantang kelompok lain gitu ya, bahwa kebohongan selama ini yang dilakukan dalam.
Konteks politik juga harus sama. Yaitu jujur di depan publik kalau mereka bohong lah kira-kira.
Begitu. Nah, itu menarik karena bagaimanapun kan itu sekarang dikapitalisasi, Mbak Irma. Apa ini
Juga kemudian dirasakan oleh teman-teman tim kampanye sehingga menganggap ini nggak boleh.
Selesai di Ratna Sarumpait aja, ini harus dilanjutkan terus. Jadi begini, sebenarnya kan produksi hoax ini kan bukan cuman
Kasus Ratna ini, Jokowi PKI, Jokowi apa namanya keturunan Cina, Jokowi itu apa namanya anti apa.
Namanya teman Cina, apa namanya, Jokowi itu tidak bela Islam dan lain sebagainya. Ini kan.
Hoaxnya udah banyak sekali kalau mau bicara hoax yang dilontarkan oleh pihak-pihak sebelah sono.
Satu kali pun Pak Jokowi itu nggak pernah komentar. Dia kerja saja, dia kerja saja, dia kerja saja.
Dia tidak mau mengomentari hal-hal yang menurut dia itu omongan sampah, ya kan? Dia nggak mau.
Mau bicara hoax, sama sekali nggak mau, dia orang kerja kok. Nah, yang saya sesalkan gitu ya, kenapa seorang
Tokoh besar yang seharusnya juga mampu mensejajarkan diri dengan Jokowi untuk tidak.
Berkomentar hal-hal yang hoax, malah ikut melontarkan hoax walaupun tadi dikatakan bahwa tertipu. Nah, kalau seorang pemimpin.
Begitu gampangnya tertipu, ya kemudian masyarakat merasa, loh kok pemimpin ini bisa ya tertipu segampang itu, bagaimana memimpin negara ini? Gitu loh, itu yang menjadi penyesalan bagi saya. Siapa pun yang akan jadi presiden, bagi saya nggak ada masalah. Tapi kalau kemudian semua orang yang mengadu kepada beliau dibela tanpa melihat lagi data dan faktanya, wah gawat penegakan hukum ke depan.
oke tapi sebenarnya juga tidak hanya berpengaruh dengan jokowi
Berhenti di Ratna Sarumpait juga sepertinya dilihat oleh kubu Prabowo Sandi ya.
Dari sebelah sana tuh siapa? Kan harus jelas, jangan keliru.
Tadi juga ngomong sebelah sana, tadi barusan. Ya, tapi kalau di
Iya, tapi kan harus jelas siapa. Ya.
Nah, kalau ini konteksnya yang tadi PKI misalnya ya, ada bukunya undercover, diadili orang itu. Terus minta tes DNA, nggak mau lakukan tes DNA.
Kemudian jarak umurnya sama ibunya cuma 10 tahun.
Nah, ini dia.
Ini salah satu fitnah lagi.
Bukan fitnah kan memang Lu kok fitnah.
Anda jangan memfitnah.
Bicarakan yang benar dong.
Ibunya Tahun 51. Bilang fakta.
Kalau bilang fakta, buktikan.
Ibunya umur tahun 51.
Anda jangan ngomong fitnah, Egy. Yang ini kita baca di fakta.
Anda ini orang beragama.
Jangan bicara fitnah lagi.
Bicarakan yang lain aja.
Jangan bicarakan fitnah lagi deh.
Nanti saya bongkar Lahir ibunya.
Tahun 51.
jokowi lahir tahun enam puluh satu
Jadi berapa jaraknya?
Itu undercover itu kan salah.
Dan itu sudah dihukum.
Kok Anda peliter-peliter ke sana-sana?
Dalam konteks.
Makanya nggak bergeser ke mana-mana.
Nggak pernah move on.
Makanya Anda nggak pernah move on.
Makanya Anda nggak pernah move on.
Inilah yang selalu Anda lakukan.
Nah, sekarang kalau misalnya.
Jadi dalam pengertian yang ke depan ini ya.
Sudah jelas mengaku.
Ratna masih juga bilang nggak percaya kalau itu.
Ratnanya sendiri mengaku.
Kalau dia sudah memang operasi plastik.
Harus di gini lagi.
Harus digini lagi.
Ini pembenaran-pembenaran yang menurut saya nggak.
Sementara Prabowo sendiri.
Sudah mengatakan bahwa dia minta maaf.
Masa seorang Egy Sujana masih pelintar sana.
Yang benar aja dong, aduh.
Saya tegaskan di sini.
Ratna mesti jadi tersangka.
Oleh karena itu diperiksa.
Bukan cuma Ratna, semua.
Semua yang ikut menyebarkan fitnah, menyebarkan hoax itu harus dihukum.
Kalau itu semua begitu.
Jangan Ratna saja dikorbankan.
Karena ikut Oh, nggak bisa, beda. Ini kan sedang.
Ini kan kasusnya debat.
Ini kasusnya debat.
Inilah makanya.
Itu juga kita lawyer.
Selalu mencari pembenaran.
Ini seperti ini nih.
Jangan membangun narasi.
Jangan membangun narasi.
Selalu mencari pembenaran dong.
Tadi kau ngomong kita suruh diam.
Kenapa saya berkeinginan ini harus jadi tersangka?
Karena di sinilah akan terkuak.
Apa dan lain sebagainya.
Ya, apa misalnya?
Apakah benar pengakuannya itu dia dianiaya atau tidak.
Kan kita punya ilmu ada lie detector misalnya.
Ada alatnya itu.
Ada bukti-bukti lain.
Ada gelar perkara.
Itu yang saya maksud.
Jadi Anda masih percaya?
Bukan soal nggak percaya nggak percaya.
Jadi Anda masih Ratna Sarumpait itu dianiaya?
Kalau menurut Anda?
Saya tidak mengatakan begitu.
Saya pengennya dia diperiksa.
Jadi nggak ada urusan percaya nggak percaya.
Ini bukan urusan keyakinan.
Ini urusan proses hukum.
Peristiwanya itu begini.
Maka harus diproses.
Kubu Prabowo Sandi kemudian juga batal melaporkan Ratna Sarumpait ke polisi.
Itu saya tidak tahu.
Tidak ada informasi ke saya.
Awalnya kemarin dikatakan.
Oke, akan kami laporkan.
Karena membuat hoax.
Dan itu mengganggu.
Mengganggu kelompok ini.
Kalau saya tahu, saya bilang tahu.
Saya tidak tahu.
Karena ada apa?
Saya tidak diberitahu.
Mas Adi, kalau misalnya sejauh mana ini akan bergulir menurut Anda?
Ya akan lama lah sebenarnya.
Bahkan seakan akan Indonesia ini sempat berhenti sehari dua hari ini gara gara hoax.
Mengalahkan isu-isu gempa bumi yang ada di NTB dan Palu.
Bahkan mengalahkan ini yang penting tuh 14 triliun.
Oleh apa skim kredit yang.
Kalau saya melihatnya ini high politik.
Ada pesan pesan yang sebenarnya tidak bisa ditangkap oleh kebanyakan orang.
Jadi pesan-pesan politik karena tidak bisa dibaca oleh kebanyakan orang.
Ada sesuatu message yang ingin disampaikan.
Apa itu nanti setelah jeda ya?
Nanti setelah jeda.
Message-nya apa saja yang kira-kira harus diperjelas ini?
Nanti Mas Adi akan memperjelasnya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali di
CNN Indonesia Prime News sebelum jeda.
Mas Adi tadi menyampaikan ada message.
Yang tersembunyi yang.
Tidak bisa dibaca secara jelas oleh.
Publik. Apa itu, Mas Adi?
Sederhana sebenarnya bisa ditangkap ketika Mbak Ratna.
Dikriminalisasi, dipukul orang.
Di Bandung, publik.
Gaduh dan ramai, seakan-akan.
Negara ini tidak pernah hadir untuk melindungi.
Rakyatnya dari rasa aman, seakan-akan.
Negara ini memang berjarak dengan kelompok-kelompok.
Aktivis yang selama ini cukup.
Lantang memberikan suara. Itu kan narasi.
Besarnya. Tapi ketika hoax itu.
Secara otomatis disampaikan oleh Mbak Ratna.
Narasinya agak beda.
Bang Egy lah yang kemudian harus mengamankan.
Barisan ini biar tidak liar ke mana mana.
Sebab itu kalau ini.
Dianggap sebagai bagian dari alat kapitalisasi.
Dua kandidat, saya tidak melihat.
Ini bagian dari kepentingannya Pak Jokowi.
Ataupun Mbak Irma, karena.
Yang memang banyak bermanuver dan bernarasi adalah.
Memisahkan diri dari Mbak Ratna.
Yang kedua memang mencoba untuk.
Mengaburkan persoalan ini bukan hanya soal Ratna.
Hoax banyak. Jadi ingin dilupakan.
Soal substansi itu. Yang ketiga adalah.
Ingatan publik pendek kan? Iya pendek.
Dan ingin disebutkan ini Pak Prabowo adalah.
Seorang negarawan mau membela emak-emak.
Yang sedang teraniaya, kok malah dicibir.
Yang kemudian berkembang belakangan.
Dan Pak Jokowi, saya nggak tahu.
Apakah ini by design atau tidak.
Dia tidak mau merespon isu isu ini dan lebih sibuk.
Membangun Palu yang sedang luluh lantah.
Satu hal yang memang harus diapresiasi.
Saya membacanya, kenapa
Misalnya RI 1 ini tidak pernah memberikan komentar.
Hal hal yang sifatnya gaduh begini.
Karena memang narasinya sudah konsolidatif.
Kanan kiri sudah oke lah kira-kira begitu.
Makanya kemudian cukup Farhat Abbas dan.
mbak irma lah menghadapi bang egy dan pak prabowo
Nggak harus presiden yang Ini akan pengaruh.
Ke elektabilitas Pak Prabowo nggak sih?
Atau ini akan menjadi pertimbangan?
Ada sentimen negatif yang.
Memang sedang mengarah ke Bang Egy, Pak Prabowo.
Dan seterusnya. Karena memang di awal.
Sudah dilepaskan. Karena diawali oleh.
Mbak Ratna. Karena
Mbak Ratna ini bukan berdiri sendiri.
Dan pernah menjadi bagian dari tim.
Itu mbak, kalaupun toh dilepaskan.
Itu karena ada kecelakaan aja.
Pengakuan itu. Sebab itu menurut saya.
Saya selalu ngomong di banyak tempat.
Bahwa komitmen elit itu menjadi.
Penting untuk menciptakan kualitas pemilu.
Bagi saya yang memang tidak terlampau.
Ikut kanan kiri bahwa.
Saya tidak terlalu pusing.
Siapa yang harus jadi presiden, Jokowi ataupun Prabowo.
Tapi kualitas demokrasi kita harus dijamin dong.
Bagaimana caranya? Elitnya harus selesai.
Bang Egy kemudian melaporkan Mbak Ratna Sarumpaet.
Itu kira-kira bisa membantu.
Narasi yang lebih positif nggak untuk
Kan sebenarnya ingin menghilangkan jejak.
Mbak Ratna ini bagian dari Bang Egy.
Itu saja laporan itu. Seakan-akan Mbak Ratna.
Terpisah. Dia berdiri sendiri dari.
Apa yang menjadi inner circle Pak Prabowo.
Kalau mau jujur sih sebenarnya.
Pemerintah ataupun koalisi Pak.
Prabowo sebagai penantang mestinya.
Harus steril dari orang orang yang memang.
Tidak memiliki afiliasi terhadap partai politik.
Misalnya harus kita katakan Mbak Ratna adalah.
Kelompok yang berada di luar itu.
Karena kebetulan sedang digandrungi oleh banyak orang.
Direkrut menjadi bagian tim seperti.
Mas Dhani. Kemudian teman-teman.
Yang lain. Inilah yang kemudian.
Seakan akan kalau terjadi kasus begini semuanya akan.
Mengatakan bahwa Mbak Ratna.
Bukan bagian dari kita. Oke, baik. Itu.
Dipertimbangkan nggak sekarang juga bahwa ini
Orang-orang luar yang.
Analisis ya. Kalau analisis.
Jangan sampai liar dan jangan sampai.
Terjadi keonaran, itu yang penting.
Jangan sampai, apalagi yang paling.
Mendasar sila ketiga.
Persatuan Indonesia itu jangan sampai.
Terganggu. Ini penting ya begitu.
Oleh karena itu.
Itulah saya bermaksud.
Bahkan lebih jelasnya.
Jadi tersangka. Oke, secepat mungkin menurut Anda.
Jangan permintaan maaf.
Apa mau terus selesai, nggak bisa. Ada.
Ada peristiwa hukum. Anda mau melaporkan nggak?
Harusnya yang melaporkan.
Nanti kita lihat perkembangan. Tapi itu.
Polisi kan harus meriksa. Karena ini.
Harus diingat juga dalam konstruk hukum.
Bukan delik aduan.
Ini adalah delik biasa.
Yang harusnya dengan.
Profesionalisme Barangnya udah ada.
Kelihatan gitu ya. Terpercaya melakukan.
Analisis keduanya tadi soal.
Yang ke mana kita justru.
Sudah bisa menebak ini.
Kenapa kok tiba-tiba dari
Teman-teman Hanura suruh Prabowo mundur.
Saya lihat tadi di TV juga begitu.
Kan daripada jadi tersangka.
Berarti memang ini by design kali ini.
Oke, analisis. Analisis kan boleh dong.
Analisis versi. Masa analisis nggak boleh?
Dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45 pasal 22.
Jadi analisis ini kita melihat.
Ada satu kerjaan besar ya.
Saya tidak boleh menuduhkan.
Tadi nggak boleh fitnah.
Tapi analisnya kok kenapa?
Tiba-tiba kok skenario nya.
Kita semua dilaporin.
Kemudian Prabowo diminta mundur.
Jangan jadi capres.
Oke, ya Mbak Irma mungkin.
Ini menurut saya Egy juga.
Mana mungkin sih yang namanya presiden.
Yang sudah ditetapkan boleh mundur.
Kecuali dia meninggal dunia.
Kan gitu, atau dia cacat.
Ini kan gerakan politik.
Sebentar, sebentar, sebentar. Kan.
Tadi katanya gue suruh ngomong. Iya.
Nanti kau juga lebih nggak cerdas lagi.
Argumentasi aja. Kan tidak Nggak usah menghina-hina orang.
Enggak menghina, tapi ini memang.
Bilang nggak cerdas itu menghina itu.
Orang udah ditetapkan.
Mesti mundur itu yang sebenarnya yang gini loh.
Gerakan dari Hanura.
udah udah lo ngomong sendiri deh
Ya, oke, begini saya mau jelasin.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Udah.
Mbak Irma.
Kalau presiden sudah ditetapkan.
Tentu nggak bisa dong disuruh mundur.
Itu kesalahan dari Inas.
Kami juga sudah katakan kepada dinas.
Jadi itu bukan suara Jokowi ya?
Makanya denger dulu dong.
Itu nggak benar.
Karena memang undang-undangnya nggak membolehkan itu.
Yang kedua, kalau Farhad itu atas nama pribadi.
Itu sudah jelas.
Dan kami memang tidak.
Farhad bilang bahwa itu pribadi.
Tidak ada hubungannya dengan TKN.
Yang ketiga saya ingin sampaikan begini.
Biarlah kasus ini masyarakat yang menilai.
Pemimpin yang gampang tertipu.
Pemimpin yang sudah gampang tertipu.
Kemudian menyebarkan penipuan itu ke publik.
Nah, ini yang kemudian harus dibatasi.
Kejadian-kejadian seperti ini tidak boleh terulang lagi.
Karena nanti akhirnya apa?
Loh, ini pemimpin bisa dipercaya apa enggak sih?
Ya, gampang banget tertipu.
Habis itu habis tertipu di.
Nipu rakyat lagi.
Yang sudah tertipu itu ditipukan lagi kepada rakyat.
oke tapi kalau menurut anda
Kan ini menjadi konflik horizontal ke bawah gitu.
Oke, tapi kalau menurut Anda, Mbak Ratna.
Apakah juga harus sepakat dengan Bang Egy?
Jadi sepakat juga bahwa ini.
Supaya jelas ya.
Sementara kami melaporkan kepada Panwaslu, Bawaslu.
Bahwa undang undang ITE itu memang harus ditegakkan juga.
Gitu. Karena ini kan salah berita hoax ya.
Apa namanya, negatif campaign ini.
Nah, ini juga perlu kami sampaikan kepada Bawaslu dan KPU.
Ini kan hal hal yang normatif.
Jadi intinya kesimpulannya memang seorang Ratna Sarumpait.
Secepat-cepatnya kalau bisa diproses hukum itu ya.
Dan itu sebenarnya nggak harus nunggu laporan.
Ini bukan delik aduan.
Polisi lah proses.
Harus sampai jadi tersangka. Dan Ratna itu tidak di.
Tidak ini loh, tidak apa, tidak diberhentikan loh.
Tapi disuruh mundur.
Dia bukan diberhentikan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo kan bilang di TV bahwa dia diminta untuk mundur, bukan diberhentikan.
Itu ada bedanya.
Halus berarti halus.
Dan ini kalau tidak di-maintain dengan baik, Mbak Putri.
Tentu juga bisa merugikan pihak Pak Jokowi juga.
Kalau ngebulinya terlalu ekstrim dan berlebihan.
Bisa saja bolanya kembali kepada.
Memang harus lebih soft memang.
Jadi memang luar biasa memang dampaknya ini.
Sekarang tinggal kita lihat bagaimana dua kelompok ini bisa memanage isu ini dengan baik.
Terima kasih Mas Adi, Bang Egy, terima kasih.
Mbak Irma, terima kasih banyak.
Dan sebuah pukulan telak ketika ombak yang mengguncang justru berasal dari dalam kapal sendiri.
Terkuaknya kebohongan Ratna Sarumpait menjadi contoh betapa informasi dari orang dekat.
Bisa berbuah pahit ketika emosi mendominasi logika berpikir.
Anda, saya, dan kita semua wajib memetik pelajarannya.
Kami segera kembali setelah jeda.